Jadi kalau 1 ton kirim ke sini, Pak Tendinya minta fee 100 miliar.
Apakah saudara ada merasa menyesal? Saya menyesal.
Menyesal karena satu hal.
Mengapa saya memperkenalkan Linda Budi Astuti kepada Saudara Dodi?
Kasus narkotika yang menjerat ex Kapolda Sumatera Barat Irjen Pol Teddy Minahasa.
Terus diwarnai perang pernyataan antara terdakwa Linda Pujiastuti dan Teddy.
Dalam persidangan lanjutan di Pengadilan Negeri Jakarta Barat,
Rabu lalu, Linda Pujiastuti mengungkapkan dirinya bersama Teddy Minahasa.
Pernah pergi ke Taiwan mengunjungi pabrik sabu-sabu.
Linda juga mengaku ia diminta Teddy Minahasa menghubungi Mr. X bandar narkoba di Taiwan.
Untuk melakukan negosiasi.
Teddy meminta fee 100 miliar rupiah untuk memuluskan pengiriman.
Ton sabu-sabu ke Indonesia.
Pak Teddy bilang begini, begini aja, kita ke sana, kalau mereka mau kirim, kita kawal.
Maksudnya gimana Pak Teddy?
Ya, bilang aja buy one get one.
Jadi kalau misalkan contoh mereka mau Mr. X misalkan mau kirim ke Indonesia.
1 ton, jadi 1 ton kita lewat, 1 ton kita tangkap gitu.
Tapi Pak Teddy-nya nggak mau, jadi.
Kalau 1 ton kirim ke sini, Pak Tendinya minta fee 100 miliar.
Satu hari setelahnya dalam sidang mendengar keterangan terdakwa pada Kamis.
Teddy mengklaim tidak mengenal nama asli Linda Pujiastuti.
Ia hanya mengenal sebagai informan atau cepu dengan nama Anita.
Teddy mengaku menyesal mengenalkan Linda kepada anak buahnya AKBP Dodi Prawiranegara.
Ia meyakini perkenalan itulah yang membuatnya terseret dalam kasus narkoba.
Di hadapan majelis hakim, Teddy tetap bersikukuh ia tidak bersalah.
Saudara merasa bersalah.
Sama sekali.
Tidak bersalah ya.
Apakah saudara ada merasa
Menyesal. Menyesal bagaimana?
Apakah saudara ada merasa menyesal?
Saya menyesal karena satu hal.
Mengapa saya memperkenalkan Linda Pujiastuti kepada saudara Dodi?
Yang menjadi dampak semua.
Sidang kasus terhadap ex-Kapolda Sumatera Barat itu akan dilanjutkan pada Senin pekan depan.
Dengan agenda pembacaan tuntutan oleh jaksa penuntut umum.
Tim Liputan CNN Indonesia.